Sementara itu, pelatih timnas senior Indonesia Alfred Riedl.
Mengaku puas dengan performa para pemain seleksi Piala AFF 2016.
Yang terbagi dalam dua gelombang.
Pelatih asal Australia itu, atau asal Austria maksud saya.
Masih punya cukup banyak waktu sebelum mengumumkan skuad final.
Tiga pemain telah menjalani seleksi timnas Indonesia Senior gelombang 2.
Pada Selasa dan Rabu kemarin.
Mereka mempersiapkan diri untuk Piala AFF 2016.
Yang berlangsung November-Desember mendatang.
Di mana skuad Garuda tergabung di grup A.
Bersama tuan rumah Filipina, Thailand, dan Singapura.
Pelatih kepala Fred Riedel mengapresiasi kinerja dan komitmen peserta seleksi.
Khususnya para pemain muda yang mendominasi seleksi gelombang 2.
Namun pelatih asal Austria ini mengaku belum akan menentukan skuad final.
Karena baik gelombang pertama maupun kedua baru sekali berlatih.
Dan sama-sama menampilkan performa yang memuaskan.
Similar, we have players have almost.
The same level. Of course, after one training.
This is very special to give a clear answer.
Selanjutnya Riedl akan terus memantau perkembangan pemain.
Saat berlaga di Indonesia Soccer Championship.
Maksimal 25 pemain akan berkumpul lagi beberapa hari.
Jelang uji coba lawan Malaysia pada 6 September mendatang.